Mereknya mah Om gak tahu deh.
Cuma om minta sama yang jual, minta HP terbaru dan yang paling canggih.
Tuh kan, Pak, pasti HP-nya Jennifer lebih bagus daripada punya Debbie.
Kan memang Jeniper yang minta begitu.
Udah berangkat duluan deh. Nanti saya susul ya.
Gak mau atuh Kang Dadang.
Kalau Kang Dadang nggak ada, arisannya nggak bakal dimulai.
Mudah-mudahan isinya tidak mengecewakan.
Cari hamba Allah.
Gak mungkin lah, Ceng.
Saya pulang dulu ya. Assalamualaikum.
Sebentar tukang Dadang, ini arisannya mau dimulai.
Ya udah duluan aja dulu.
Saya harus jemput Kang Dadang atuh, Ceng.
Doi, doi, dihitung dulu duit amplopnya.
Pak Ustadz aja yang hitung ya.

Tega banget sih, Mam.
Pasti Mams sengaja kan bawa-bawa siapa itu namanya?
Deh buat ketemuan sama Sobrai.
Mamah tuh sengaja supaya kamu tuh lihat kalau Sobri itu cintanya cuma sama Dede.
Ibu macam apa coba yang tega nyakitin hati anaknya?
Ibu yang sayang sama anaknya melebihi dari apa pun.
Febri suka banget komik.
Udah kalau gitu kamu bawa aja tuh.
Siapa tahu kamu mau baca.
Kalau Edward mau baca duluan, baca aja.
Nanti kalau udah selesai baru pinjemin ke Febri.
Soalnya nenek bilang ke Edward.
Katanya Edward mau dibeliin komik.
Nanti kalau misalnya nenek beli komiknya banyak, Edward pinjemin ke Febrinya.
Nenek tuh perhatian banget sama Edward.
Nenek tuh udah kayak ibu sendiri, walaupun ibu kerjanya jauh.
Nenek tuh sayang banget sama Edward.
Dan dia selalu merhatiin kebutuhan Edward.
Febri juga sayang sama Bapak.
Bapak bisa ngelakuin semua yang dilakuin sama ibu.
Tapi ada satu yang Febri sebel sama Bapak.
Bapak bawelan kepo.
Mau lanjutin baca yang tadi?
Pokoknya Debbie gak mau.
Kalau sampai Jennifer punya HP lebih bagus daripada Debbie.
Itu cuma katanya si Jennifer aja, Debbie.
Lagian kayak Om Idoi gitu, nggak mungkin bisa beliin HP mahal seperti kayak punya kamu.
Tuh, Om Idoi.
Masuk, masuk, Doi, duduk, Doi.
Kita mau lanjut arisannya.
Debbie, ini udah ada Om Idoi.
Kalau tidak percaya, tanya aja sendiri.
Mereknya mah Om gak tahu deh.
Cuma om minta sama yang jual, minta HP terbaru dan yang paling canggih.
Tuh kan, Pak, pasti HP-nya Jennifer lebih bagus daripada punya Debbie.
Kan memang Jeniper yang minta begitu.
Udah berangkat duluan deh. Nanti saya susul ya.
Gak mau atuh Kang Dadang.
Kalau Kang Dadang nggak ada, arisannya nggak bakal dimulai.
Susah deh jadi orang paling top di Ciraos.
Pokoknya papa nggak boleh pergi.
Sampai Papa beliin handphone terbaru buat Debbie.
Iya Debbie, tenang aja.
Iya bener, arisannya mau mulai.
Kok nggak ada?
Jangan-jangan Edward ngajak Febri nyari tempat main game baru.
Saya teh yakin bener.
Uang 10.000 di dalam amplop yang tulisannya Aceng.
Itu pasti dari si Dadang.
Pasti dari si Dadang.
Beneran, Pak Ustadz, beneran.
Pasti dari si Dadang.
Sumpah demi Allah.
Jangan selalu mengatasnamakan sumpah.
Untuk membenarkan ucapan kamu.
Biasakan membuktikan kebenaran itu dengan hal yang nyata.
Yang tertulis di amplop yang berisi 10.000 itu.
Buat apa kamu menyangkal lagi?
Kapan dimulainya si arisan?
Yang udah kehabisan duit udah nggak sabaran pisan.
Siapa yang ngarepin dapat arisan?
Justru saya ngedoain kamu, Jang.
Supaya kamu dapat arisan.
Kamu kan istrinya TKW lokal.
Pasti selalu butuh uang.
Mendingan saya atuh.
Punya istri TKW lokal.
Tapi nggak pernah kehabisan duit.
Daripada punya istri kerja di luar negeri.
Kehabisan duit terus.
Siapa yang kehabisan duit?
Gak tahu atuh.
Idan sensi banget ya.
Dia udah kehabisan uang.
Lihat Edward nggak?
Kamu selalu senyum ramah.
Sama semua orang.
Jadi saya harus nyenengin semua orang.
Tapi senyuman genit kamu itu.
Bikin semua bapak-bapak di kampung ini.
Jadi lupa sama istri mereka.
Sebenarnya saya juga nggak mau, Mak.
Tapi saya harus ngelakuinnya.
Senyum itu kan bagian dari bisnis.
Yang penting pelanggan teh gak kurang ajar sama kita.
Semua orang itu butuh uang, Mak.
nanti kita pergi
nanti kita pergi
mak mak mak
mak mak mak
mak mak mak
mak mak mak